Dalam hitungan hari lagi atau pada 18 Agustus nanti,
Kasus pembunuhan ibu dan anak di Subang, Jawa Barat genap 1 tahun.
Namun, hingga kini polisi belum mampu mengungkapkan teka-teki di balik peristiwa yang mengebarkan itu.
Berbagai upaya telah dilakukan pihak kepolisian Polda Jawa Barat maupun Polres Subang.
Untuk menangkap pelaku pembunuhan sadis terhadap Tuti dan Amalia Mustika Ratu, ibu dan anaknya.
Yakni mulai dengan melakukan beberapa kali olah TKP yang melibatkan anjing pelacak.
Dua kali melakukan otopsi terhadap mayat kedua korban.
Memeriksa 100 lebih saksi.
Menganalisa puluhan rekaman CCTV.
Hingga melibatkan berbagai pihak seperti BIN.
Serta minta bantuan FBI.
Bukan hanya itu.
Bahkan polisi pun telah menyebar sketsa wajah yang diduga sebagai salah satu pelaku pembunuhan ibu dan anak.
Akan tetapi, hingga saat ini belum ada satupun yang ditetapkan sebagai pelaku atau tersangka oleh polisi.
Menurut Kapolda Jawa Barat Irjen Pol Suntana,
Saat melakukan peninjauan vaksinasi di Polres Purwakarta.
Belum terungkapnya kasus pembunuhan ibu dan anak di Subang.
Karena terkendala pembuktian.
Selain itu, olah TKP harus dilakukan berulang kali untuk mendapat bukti atau petunjuk lain yang mengarah kepada pelaku.
Percaya penyidik sedang melaksanakan pengumpulan bukti dengan berbagai cara untuk mengungkap kasus perkara ini.
Jadi bukan berarti kita mendiamkan, Pak.
Beberapa kasus lebih mendalam.
Karena kejadian yang di Subang itu kan diketahui sesudah berapa jam atau berapa hari begitu kejadian, Pak.
Sehingga TKP-nya dan lain-lain perlu penelusuran yang lebih.
Insya Allah Pak, mohon doa restunya. Ya.
Meski demikian, Suntana menegaskan pihaknya akan terus bekerja dan meminta doanya dari masyarakat agar bisa mengungkap kasus tersebut.
Seperti diketahui, peristiwa pembunuhan ibu dan anak Tuti dan Amalia Mustika Ratu terjadi pada 18 Agustus 2021 lalu.
Mayat kedua korban ditemukan di dalam mobil yang terparkir di garasi rumah di Kampung Ciseit, Jalan Cagak,
Subang, Jawa Barat.